Polri saat ini terus mendalami keberadaan kelompok Khilafatul Muslimin.
Dengan mencari siapa pihak-pihak yang terlibat.
Dan ikut serta dalam pergerakan kelompok tersebut.
Untuk membantu Polri, LPSK akan memberikan perlindungan.
Bagi warga pengikut kelompok Khilafatul Muslimin.
Yang bersedia menjadi saksi.
Atau bahkan merasa menjadi korban.
Dari organisasi yang diduga terafiliasi faham khilafah dan terorisme itu.
Kalau pada tahap penyelidikan ada saksi-saksi yang merasa terancam.
Dan sebagainya bisa mengajukan permohonan kepada LPSK untuk mendapat perlindungan.
Nah, kalau kita kan nggak tahu nih siapa saksinya, kan nggak tahu.
Jadi saksinya yang harus aktif untuk mengajukan permohonan.
Sebelum dia dipanggil penyidik.
Sebaiknya kalau sudah ada apa?
Ya, bahwa dia memang saksi.
Tetapi kalaupun belum ada itu.
Tetapi seseorang ini terancam secara.
Sungguh-sungguh ya, apalagi terancam jiwanya, bisa mengajukan permohonan.
Sementara Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo menegaskan,
Penyelidikan terhadap kasus Khilafatul Muslimin akan terus dilakukan.
Meski pimpinan organisasi tersebut telah ditangkap dan dijadikan tersangka.
Hal ini dilakukan agar sejumlah kegiatan yang dilakukan kelompok tersebut tak terulang kembali.
Pengembangan terus kita lakukan.
Dan kita tidak ingin bahwa hal-hal seperti ini berkembang.
Pendalaman-pendalaman terus dilakukan.
Kadiv Humas ataupun wilayah yang menangani tentunya akan
Memberikan informasi-informasi terkait dengan penanganannya.
Sebelumnya tim Ditreskrimum Polda Metro Jaya menangkap pemimpin tertinggi Khilafatul Muslimin.
Di Bandar Lampung Selasa pagi.
Tiga petinggi Khilafatul Muslimin di Brebes, Jawa Tengah juga langsung ditahan.
Pasca ditetapkan sebagai tersangka untuk mendalami kasus.
Ini.
tim liputan cnn indonesia
tim liputan cnn indonesia
tim liputan cnn indonesia
Pondok Pesantren Al-Mu'min Ngruki, Sukoharjo, Jawa Tengah.
Menyatakan tidak memiliki hubungan dengan kelompok Khilafatul Muslimin yang dipimpin Abdul Qadir Hasan Baraja.
Menurut Direktur Pondok Pesantren Al-Mu'min Ngruki, Yahya Abdurrahman, pada Rabu pagi,
Enam pendiri Ponpes Al-Mu'min Ngruki, di antaranya Abu Bakar Ba'asyir, Abdullah Baraja, hingga Hasan Basri.
Tidak memiliki kaitan apa pun terhadap Abdul Qadir Hasan Baraja.
Yang telah ditangkap dan ditetapkan sebagai tersangka oleh polisi.
Pihaknya menepis pemberitaan di sejumlah media nasional yang mengkaitkan pimpinan tertinggi kelompok Khilafatul Muslimin.
Abdul Qadir Hasan Baraja dengan Pondok Pesantren Al-Mu'min Ngruki.
Orang lain lagi selain enam ini sebagai seorang pendiri. Maka di saat ada berita kemudian dimasukkan beliau.
Sebagai pendiri Al-Mukmin.
Itu adalah berita dusta dan bohong.